Itu barang bukti apa itu? Buka. Buka.
Petugas BNN Sumatera Utara menggerebek pesta narkoba di kampus USU pada Sabtu malam dan menemukan 47 orang di sana.
Setelah menjalani tes urin, 31 orang dinyatakan positif mengkonsumsi narkotika.
Dari jumlah tersebut, 14 adalah mahasiswa ilmu budaya, 1 mahasiswa FISIP, 1 mahasiswa Universitas Budi Dharma, 5 alumni USU, serta 10 masyarakat biasa.
Penangkapan 20 mahasiswa dan alumni USU yang sedang pesta narkoba berawal dari surat USU kepada BNN Provinsi Sumatera Utara 30 September lalu.
Setelah dilakukan pengintaian, pada pukul 11 malam Sabtu 9 Oktober lalu BNN melakukan razia.
Di lokasi razia, petugas BNN menemukan setengah kilogram ganja.
Selain kemasan besar, ditemukan juga 118 paket yang masing-masing dikemas 1,8 gram.
Pemeriksaan petugas BNN pada para pelaku diketahui.
Pesta narkoba sudah digelar selama 4 bulan.
Barang haram narkoba dipasok oleh seorang perempuan mahasiswa Universitas Budi Dharma berinisial D.
Kami menemukan sebanyak 47 orang di TKP ya.
Kemudian kami lakukan tes urin ke 47 orang tersebut dan ternyata 31 orang positif.
Menggunakan narkotika golongan 1 jenis ganja.
Pimpinan USU mengakui di kampusnya ada peraturan rektor yang melarang aktivitas non-akademik di malam hari.
Termasuk larangan melakukan keramaian di dalam kampus.
Namun USU mengaku kewalahan mengontrol kampus yang punya banyak pintu masuk.
Apalagi di dalam kampus juga ada perumahan dosen.
Guna mencegah kampusnya jadi sarang peredaran narkoba,
Usu kemudian memohon bantuan BNN Sumut dengan mengirim surat pada 30 September lalu.
Usu berharap razia pesta narkoba yang dilakukan dapat membuat efek jera.
Sekaligus menghentikan pesta narkoba di masa depan.
Isu akan tegas dalam konteks ini.
Kami tidak akan intervensi sama sekali berkaitan dengan proses hukum.
Karena ini menjadi bagian dari upaya pencegahan yang harus kita lakukan.
Supaya rekan-rekan dan adik-adik mereka lain tidak ikut terlibat di dalam tindakan penyalahgunaan narkoba.
Seperti ini. Pengedar dan pemasok barang haram pada pesta narkoba di kampus USU berinisial D.
Mengaku menjual narkoba pada mahasiswa untuk biaya kuliah.
Setiap narkoba yang berhasil dijualnya, D mendapat upah Rp500.000.
Pertamanya karena memang kebutuhan, butuh uang cepat untuk bayar uang kuliah.
Karena terus ada yang tawarin gitu.
Jadi aku nanya teman, ada nggak yang mau barang ini?
Katanya ada, ya udah.
Habis itu dikirim barangnya kemari, aku kasih, aku jual.
BNN Sumut menilai 20 mahasiswa dan alumni USU merupakan korban peredaran narkoba.
Sehingga mereka akan direhabilitasi selama 3 bulan.
Sedangkan tiga orang pengedar dan perantara sindikat narkoba yang ditangkap BNN.
Akan diancam hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.